Indonesia kembali menerima vaksin siap pakai dari AstraZeneca.
Vaksin untuk COVID-19 ini merupakan tahap kedua yang didapatkan Indonesia.
Dari jalur multilateral bersama COVAX Facility.
Sebanyak 3.852.000 dosis.
Vaksin tahap pertama sebelumnya telah diterima pada 3 Maret 2021 lalu.
Berupa 1,1 juta dosis vaksin siap pakai.
Menteri Luar Negeri RI Retno Marsudi menyatakan
Total vaksin COVID-19 AstraZeneca siap pakai yang telah diterima oleh pemerintah Indonesia.
Mencapai 4.965.600 dosis vaksin yang seluruhnya diterima secara gratis.
Pada malam hari ini Indonesia menerima batch kedua vaksin dari jalur multilateral.
Yaitu dari COVAX Facility berupa vaksin jadi.
Pengiriman batch pertama vaksin multilateral dari COVAX Facility.
Telah diterima Indonesia pada tanggal 3 Maret 2021.
Yaitu sebesar 1,1 juta dosis.
Dengan kedatangan batch kedua ini,
Maka Indonesia telah menerima vaksin AstraZeneca dari COVAX.
Facility sebesar 4.965.600.

Masuknya vaksin AstraZeneca siap pakai pada Senin 26 April 2022.
Menjadikan Indonesia telah menerima total hampir 67,5 juta dosis vaksin, baik dari jalur bilateral maupun multilateral.
Pemerintah Indonesia mengharapkan target vaksinasi kepada 181,5 juta penduduk Indonesia.
Bisa segera direalisasi hingga akhir tahun 2020.
Hal ini diungkapkan secara langsung oleh Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi.
Saat menerima kedatangan vaksin AstraZeneca tahap kedua.
Melalui jalur multilateral COVAX Facility di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Senin malam.
retno berharap dengan masuknya tiga lima juta dosis vaksin

Mampu mempercepat vaksinasi COVID-19 hingga akhir tahun 2020.
Dengan target penerima sebanyak 181,5 juta orang.